Tak terima dilecehkan, seorang ibu rumah tangga di Palembang, Sumatera Selatan.
Nekat menyiramkan air keras ke seorang pria.
Pelaku ditangkap polisi dan ditetapkan sebagai tersangka.
Ibu rumah tangga di Palembang ini ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
Atas kasus dugaan penganiayaan.
Dari keterangan polisi, awalnya korban datang ke rumah pelaku.
Untuk menemui suami pelaku yang meminjam ponsel anak korban.
Namun karena suami pelaku berada di rumah orang tuanya,
Pelaku kemudian mengantarkan korban ke rumah mertua pelaku.
Saat di perjalanan, korban melecehkan pelaku.
Sesampainya di rumah mertua, pelaku menyiramkan air keras ke wajah korban.
Karena tersangka merasa ada satu perbuatan yang tidak teruji.
Yang dilakukan oleh korban yaitu dengan melakukan tindakan yang tidak senonoh.
Sehingga saat ini secara spontanitas yang bersangkutan.
Melakukan tindakan penyiraman cuka parang.